Situasi seperti ini.
Itu menarik traumatik mama lagi ketika mama kehilangan Roy.
Maafin Kiki ya datangnya telat. Tapi sebelumnya Kiki mau mengucapkan terima kasih banyak, Pak, kepada
Bapak dosen karena Pak dosen udah membantu Kiki nyuruh salah satu mahasiswa Bapak buat jemput.
Kiki, Pak. Gary, terima kasih ya udah jemput Kiki dengan selamat. Sama-sama, Pak.
Iya, silakan duduk, Ki. Terima kasih, Pak.
Karena udah hadir semuanya, sekarang kita mulai aja ya.
Apa jangan-jangan kemarin waktu di Hotel Sentul?
Pas aku berangkat ke proyek.
Ini udah benar-benar keterlaluan.
What?
Aku harus tanya Elsa.
Nino, ada apa ya?
Elsa, sekarang kamu di mana?
Ini aku lagi di luar sayang. Ada urusan kerjaan sebentar. Sekarang juga kamu pulang.
Aku mau bicara dengan kamu di rumah.
Ada apa ini? Nino kok kedengeran marah banget sama gue.
Kamu ke sini kok gak bilang-bilang?
Tadi aku ketemu sama papa di kampus.
Papa ngerasa ada yang kita tutup tutupin.
Dari dia. Dari dulu papa sih emang begitu. Feeling.
Ketemuan sama aku dan dia minta.
Aku merahasiakan masalah ini ke Nino.
Kita nggak boleh kasih tahu.
Elsa minta itu ke kamu.
Berani banget Elsa minta itu.
Aku tahu apa yang harus aku lakuin.
Aku akan bongkar semuanya, Mas.
Papa itu berhak tahu.
Salah satu orang yang paling sedih ketika Nindi itu meninggal itu adalah papa.
Dan selama Nindi meninggal.
Papa yang selalu nemenin aku ziarah ke makam kosong itu.
Jadi selain aku yang menderita, ada papa yang menderita.
Ada papa yang tersakiti dalam masalah ini, Mas. Bukan cuma aku.
Dan untuk Elsa.
Gak bisa deh kayak gini terus.
Gak bisa dia bersembunyi di balik.
Mau sampai kapan?
Ini gak adil buat aku, gak adil juga buat papa.

Aku juga gak bisa menang.

Rahasia busuknya Elsa aku gak bisa.
Dan tadi aku ketemu sama papa.
Dan aku lihat kondisi papa.
Papa juga udah baik-baik aja.
Kita bahasnya dengan kepala dingin ya.
Kemarin kan kita udah sepakat.
Kita akan cari waktu yang pas untuk bicara semua ini.
Waktu yang pas kapan?
Gak ada waktu yang pas.
Mau sampai kapan rahasia ini kita simpan terus?
Nanti kalau papa tahu itu semakin sakit.
Gimana dengan kondisi mama?
Kamu lihat kan tadi pagi di meja makan?
Situasi seperti ini.
Itu menarik traumatik mama lagi ketika mama kehilangan Roy.
Belajar apa tadi di dalam kelas?
Aku bikin banyak kartu hati.
Lucu tapi kecil.
Oh, love card tuh kartu hati. Oh.
Ini buat Oma.
Cucu oma tersayang.
Udah juga dapet.
Wah.
Ancus terharu deh dapat lope-lope dari gemoy.
Kamu baik sekali sih, sayang.
Kau memang anak yang baik.
Eh, terus itu.
Masih banyak ini love cardnya.
Ya udah, mau kasih buat opa sama oma, iya?
Ya udah, kalau gitu yuk kita anterin Rena buat kasih love cardnya ke Opa Surya, Oma Sarah ya.
Yaudah, ini Oma simpen dulu ya.
Sama nih bajunya.
Mau masukin ke dalam tas.
Wow, ini bener-bener kayak keajaiban banget.
Gue masih antara percaya nggak percaya.
Ternyata anak yang selama ini gue asuh anak kandungnya Andin, Reina.
Dan cucu kandungnya Om Surya dan Tante Sarah.
Pantesan semuanya kayak ada ikatan yang kuat banget sama Rena.
Aduh, gigi gue nyut-nyutan terus nih dari tadi pagi.
Atau bisa jadi lo salah pilih pasta gigi.
lo bajunya piggy aja
lo bisa dimakan hast
adam ngasih hashtera rd